Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala.
Kembali kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena pada kesempatan ini kita masih bisa.
Melakukan penghayatan pendalaman dan sekaligus mengamalkan ibadah puasa.
Terutama bagi yang berpuasa.
Saya ingin mengingatkan kepada kita semua bahwa.
Sejarah itu sangat penting artinya dalam kehidupan kita.
Orang yang tidak akan belajar kepada sejarah.
Orang yang tidak memperhatikan sejarah.
Maka orang itu terancam hidupnya akan gagal.
Ataupun juga gagal.
Tidak gagal sih ya.
Tetapi tidak maksimum pencapaian hidupnya.
Al-Quran menyuguhkan banyak kisah.
Salah satu kisah yang sangat menarik untuk kita kaji.
Nabi Nuh ini menarik ya.
Hal yang menarik dari Nabi Nuh ialah.
Kita diberikan pelajaran pembelajaran oleh Allah SWT.
Bahwa ternyata tidak semua anak biologis kita itu bisa menjadi anak spiritual kita.
Ketika Nabi Nuh di dalam musibah yang paling besar itu kan.
Anaknya yang bernama Kan'an itu anak pertama lagi.
Wahai anakku, naiklah ke dalam perahu, sebentar lagi ini akan tenggelam.
Ayah, jangan gila.
Orang bikin perahu itu di pantai, bukan di puncak, bukan di gunung.
Tidak nak, ini juga gunung-gunung ini juga akan tenggelam.
Kalau ini tenggelam, masih ada gunung lebih tinggi, nggak mungkin tenggelam.
Itu pun juga akan tenggelam.
Ditegur oleh Allah Swt.
Wa taala.
Tenggelam dia Kanaan.
Tenggelamlah istrinya Nabi Nuh pada waktu itu.
Yang naik malah anak-anak spiritualnya.
Jadi para pemirsa.
Kadang-kadang anak spiritual itu malah justru lebih menjamin.
Kehidupan kita lebih baik.
Lebih memelihara, bahkan mungkin lebih banyak mendoakan kita.
Ketimbang anak biologis kita sendiri.
Bagaimana anak biologis kita itu sekaligus menjadi anak-anak spiritual kita.
Ya.
Pelajaran yang kedua.
Begitu jengkelnya Nabi Nuh, 950 tahun Nabi Nuh berdakwah.
Tapi yang ikut menjadi anggotanya, followernya.

Akhirnya putus asa Nabi Nuh.
Ya Allah, umat keras kepala ini hancurkan aja.
Percuma kami sudah 950 tahun berdakwah.
Tapi kok yang ikut hanya segini ini.
Maka dimintalah untuk membuat perahu.
Perahu itu dinaikkanlah di situ berpasang-pasangan.
Tumbuh-tumbuhan, binatang berpasang-pasangan.
Dan manusia pun juga yang percaya kepadanya pun juga.
Disuruh naik ke atas perahu itu.
Nah, tidak lama setelah itu datanglah banjir.
Hujan turun non stop dari atas.
Dari bumi pun juga memuntahkan airnya.
Apa yang terjadi? Bukan main.
Itulah yang terjadi tsunami itu.
Ka'bah tempat mereka sering bertawaf.
Nabi Nuh itu bertawaf menggunakan perahu.
Sampai banjir itu reda.
Baru Nabi Nuh kembali memugar Ka'bah yang sudah tenggelam lumpur dan segala macam.
Tapi pelajaran yang sangat penting di sini ialah.
Penyesalan dari seorang Nabi Nuh.
Ya Allah, kenapa kami mendoakan umatku?
Akhirnya binasa betul.
Nah, di padang mahsyar nanti itu.
Delegasi manusia itu minta tolong kepada Nabi Adam.
Mintalah kepada Allah kita nasibnya seperti apa.
Kalau surga ya surga, neraka ya neraka.
Kata Nabi Adam, aku takut menghadap Allah pada hari ini.
Aku dulu pernah mendoakan.
Atau aku pernah dulu berdosa.
Jangan dekati pohon khuldi ini.
Bukan saja aku dekati lalu aku makan.
Aku takut menghadap kepada Allah.
Delegasi datang kepada Nabi Nuh.
Aku juga takut kepada Allah.
Aku dulu pernah mendoakan umatku binasa, binasa benar.
Kenapa aku nggak seperti Nabi Muhammad?
Dilempari tumitnya sampai berdarah-darah.
Ditawarin oleh malaikat penjaga gunung Taif.
No, jangan ganggu umatku.
Dia melakukan seperti itu karena dia tidak tahu siapa aku.
Kenapa aku tidak melakukan seperti itu?
Menyesal, aku takut menghadap kepada Allah pada hari ini.
Jadi para pemirsa, sejengkel apa pun kita kepada seseorang.
Jangan pernah keluar dari mulut ini mendoakan orang lain binasa.
Doakanlah orang itu supaya berubah menjadi orang yang alim.
Menjadi orang yang sadar.
Menjadi orang yang mukmin.
Daripada kita mendoakan mereka itu binasa.
Penyesalan terjadi seperti Nabi Nuh.
Jadi para pemirsa.
Tidak sedikit orang menyesal karena sudah terlanjur mengucapkan sesuatu.
Apalagi kalau itu adalah anak kandung kita.
Mungkin emosi kita terhadap anak.
Saya ingatkan kepada kita para orang tua.
Sejengkel apa pun juga terhadap anaknya.
Jangan sampai nanti Bapak Ibu mendoakan anak itu binasa.
Doa seorang ayah.
Doa seorang ayah atau ibu terhadap anaknya itu cash.
Ingat kisah Juraij.
Kita sudah pernah bahas itu.
Kita juga ada mitos.
Malin Kundang.
Jangan terjadi hal seperti itu.
Jadi para pemirsa.
Mari kita mengambil i'tibar pembacaan kita dalam Al-Quran selama Ramadan ini.
Mari kita mencontoh semuanya.
Semoga Allah memberkati kita semua.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.